Seorang mantan pengikut Taat Pribadi mengaku adiknya diancam akan diculik dan dibunuh oleh pengikut Taat Pribadi.
Ia menduga ancaman itu datang karena ia melaporkan Taat Pribadi ke Polda Jawa Timur.
Suparman, warga Desa Sidorejo, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo, bergabung dengan kelompok Taat Pribadi antara 2009 hingga 2013.
Selama itu, menurut Suparman, Taat Pribadi merekrut ribuan pengikut dari berbagai daerah di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Bahkan ada pengikut yang datang dari Kepulauan Riau.
Suparman mengaku baru sadar Taat Pribadi melakukan penipuan ketika uang yang ia setorkan sebanyak lebih dari 5 miliar rupiah tidak kunjung kembali.
Ia hanya menerima janji-janji yang tidak pernah menjadi kenyataan.
Ia melaporkan Taat Pribadi ke polisi pada tahun lalu, tapi tak lama setelah itu adik Suparman Amrul diancam akan diculik dan dibunuh oleh pengikut Dimas Kanjeng.
Yang pokok sebenarnya Amrul Hasan itu yang mau diculik.
Kalau saya karena kakaknya mungkin.
Tapi yang positif mau diculik.
Sempat ada musyawarah di Madiun tuh gerombolannya Priambodo.
Saya di bawahnya tim Sultan, tim Seluman saya.
Selain mengharapkan uangnya kembali, Suparman berharap mendapat pengamanan polisi yang merasa ada orang suruhan Taat Pribadi yang mengawasi gerak-geriknya.